Aku tidak ikut campur dengan kandang.
Cepat pergi dari sini.
Aku tidak sengaja memukulnya.
Paman mau, tunggu dulu.
Paman, aku bukan pamanmu.
Aku lupa, Paman Maung Bodas.
Tidak mengenalku sebagai Kian Santang.
Yang dia tahu.
Aku adalah Raden.
Abikara yang jahat.
Bagaimana aku menjelaskannya?
Kau bukanlah pamanku.
Tapi biarkan aku jelaskan.
Aku tidak sengaja memukulnya.
Selama ini tindakanmu yang telah membantai orang-orang yang tidak berdosa.
Juga kau lakukan dengan tidak sengaja.
Penjahat sepertimu sudah sepantasnya aku ringkus.
Dan kuseret ke Pajajaran.
Tunggu dulu, Paman.
Aku tidak punya pilihan.
Aku harus menangkis.
Kalau tidak, aku yang akan celaka.
Syukurlah, aku bisa memulihkan tenagaku lagi.
Sepertinya dugaanku benar.
Dengan tenagaku, aku masih bisa melepaskan rantai pengikat ini. Yang sulit bagiku, membuka pintu.
Penjaranya. Selain dikunci, pintu itu pasti dilapisi tenaga dalam. Sehingga aku
Tidak bisa membukanya begitu saja. Aku harus mencegah perselisihan antara
Mawar Bodas dengan kandang Wesi.
Lepaskan aku! Lepaskan aku! Kalau ayahandaku tahu, kalian akan dipenjara.
Lepaskan aku. Bocah. Lepaskan aku. Lepaskan dia.
Cepat kau bawa dia, biar aku yang akan menghadapinya.
Terima kasih, Bibi Ratu. Aku tidak menyangka Bibi Ratu masih hidup. Aku sempat mendengar.
Bibi Ratu dipenjara di penjara ular karena menolak menyerahkan rencana raja. Apakah itu benar?
Aku jelaskan nanti. Ayo. Bagaimana cara Bibi Ratu selamat dari penjara maut itu?
Aku jelaskan nanti. Ayo kita pergi dari sini.
Rasakan jurus nyepak kuda.
Tidak bisa dibiarkan ini.
Mereka mampu mengejar kita, Bibi Ratu.
Jaka, jangan sampai mereka mengenaliku.
Kalian tidak bisa akan lari.
Kenapa dia hanya berusaha membelokkan seranganku?
Sepertinya dia tidak benar-benar berusaha menyerangku.
Bagaimana aku menjelaskannya pada
Jika kau menyebutkannya, pasti Paman Maung Bodas tidak akan mengenalnya.
Karena di masa ini diriku belum lahir.
Abikara, kenapa kau hanya menghindar saja?
Jangan kau jumawa dengan ilmu kanuraganmu.
Tidak seberapa itu.
Aku tidak boleh melukai lawan-lawanku.
Sebab mereka adalah para pendekar golongan putih.
Tunggu dulu, Paman.